Informasi lain, Saudara, mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali menjalani sidang.
Atas kasus dugaan korupsi dan pemerasan di lingkungan Kementerian Pertanian.
Empat saksi yang hadir jabarkan beberapa aliran yang digunakan untuk kebutuhan pribadi SYL.
KPK hari ini memanggil bagian rumah tangga pimpinan Kementan Raden Kiki Mulya Putra.
Dan tiga orang lainnya, Aris Andrianto, Ignatius Agus Hendarto, dan Reski Yudhistira Saleh.
Dalam persidangan terungkap adanya pengeluaran anggaran untuk membeli hadiah ulang tahun Syahrul Yasin Limpo.
Berupa jam tangan senilai 14 juta rupiah pada tahun 2021 di Makassar.
Saksi turut menuturkan selain pengeluaran kesehatan SYL dan keluarga,
Kementan juga mengeluarkan uang untuk pembelian perawatan kecantikan.